Presiden Joko Widodo menggelar silaturahmi bersama Wakil Presiden Jusuf Kalla dan Menteri Kabinet Kerja.
Momen ini menjadi momen perpisahan Kabinet Kerja Jilid 1.
Dan berikut wawancara koresponden CNN Indonesia, Nesya Megawati, bersama sejumlah Menteri Kabinet Kerja.
Kemudian sudah menjadi 5 tahun sebagai Menko Maritim, jadi KSP, jadi Menko Polhukam, jadi Maritim.
Dari tiga posisi ini kira-kira yang paling seru tuh apa sih, Pak?
Ya, tiga-tiga masing-masing punya serunya ya.
Jadi seru sebagai KSP, ya karena itu barang baru waktu itu.
Dan Presiden minta membuat KSP untuk membantu Presiden.
Jadi karena dulu saya pernah sekolah di National Defense University di Amerika.
Ada pelajaran juga mengenai West Wing dulu.
Jadi saya cobalah kira-kira membuat itu untuk bisa membantu presiden.
Dan itu kepuasan tersendiri bahwa saya bangun suatu. Karena
Kemudian belajar baik-baik juga kita melihat bahwasannya Pak Luhut ini kan sebenarnya dipimpin oleh orang yang cukup.
Anggaplah Pak Jokowi lebih muda dari Pak Luhut.
Mengenai seperti itu gimana sih Pak sosok kepemimpinan Pak Jokowi itu sendiri?
Pemimpin saya bilang memberikan keteladanan.
Pemimpin itu kan sebenarnya harus memberikan keteladanan.
Toleran dalam apa?
Bersikap, berpikir, bertindak.
Nah, saya kira ada semua di Presiden Joko Widodo.
Jadi saya nyaman bekerja dengan begitu.
Jadi tidak ada mengkurin anaknya.
Punya bisnis, istrinya punya bisnis.
Itu buat kita kan jadi bebas.
Jadi makanya orang kalau kritik-kritik presiden mau cari orang seperti itu cari di mana?
Nyaman, tapi artinya kira-kira nanti kalau misalnya saya diminta presiden lagi nih Pak,
Kabarnya katanya maritim kemudian diperluas nih Pak nomenklaturnya nih Pak.
Kamu bukan presiden, bukan.
Presiden kan, jadi kita tunggu aja perintah presiden.
Tapi siap ya Pak Luhut?
Ya siapa aja pastilah ya.
Saya bersama Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat bersama dengan Bapak Basuki Hadimuljono.
Yang setiap hari saya lihat selalu hampir.
Sering di kegiatan-kegiatan belusukan.
Setiap hampir di setiap Presiden Joko Widodo kunjungan kerja selalu ada Pak Basuki nih, Pak.
Selama 5 tahun ini seperti apa sih pekerja Bapak ini sendiri?
Ya, seperti yang disampaikan beliau dari awal.
Kalau beliau ke lapangan sekali, saya harus dua kali.
Kalau saya dua kali, dirjen saya empat kali.
Pak Basuki, saya juga lihat suka rock and roll.
Kalau misalnya lagi rapat Pak Jokowi di lapangan suka pakai topi kebalik, pakai tas saat sesantai itu gimana sih, Pak?
Ini kan di depan presiden gitu, Pak.
Makanya kalau saya ditanyain tentang personality-nya.
Beliau itu orang yang unusual, unpredictable, dan inovatif.
Beliau tidak ingin terikat pada protokoler ya.
Kalau Ibu menyampaikan ini di depan Presiden, beliau sendiri tangannya diluntung.
Itu sudah menurut saya sudah melewati pakem.
Tapi beliau untuk orang kerja ya begitu.
Saya sendiri kalau pakai batik.
Di lapangan pasti nggak bisa kerja.
Saya nggak pernah pakai batik di lapangan.
Jadi bahwasannya pakem-pakem itu akhirnya membuat Pak Basuki nyaman ketika pada saat bekerja di samping.
Siap, ya betul.
Dari dulu saya gitu.
Kemudian kan kadang-kadang Pak Jokowi itu ketika di kunjungan kerja, bikin ini, bikin ini, janji ini.
Kemudian katanya Pak Basuki jadi ketimpaan banyak pekerjaan ya Pak.
Gimana sih Pak Kira akhirnya target-target dari Presiden Jokowi itu sendiri untuk mencapai target yang diberikan oleh Pak Jokowi?
Ya, itu memang tugasnya Kementerian PUPR.
Memang pekerjaan itu.
Dan itu yang sering diminta oleh para bapak-bapak di provinsi, kabupaten, kota.
Memang kita, makanya kita ini infrastruktur masih sangat ketinggalan.
Jadi kalau membangun infrastruktur sebagai fokus bukan untuk gagah-gagahan.
Tapi memang untuk mengejar ketertinggalan.
Namanya mengejar ketertinggalan, kalau speednya sama dengan yang meninggalkan.
Nggak akan tercapai.
Jadi speednya harus melebihi dari yang meninggalkan kita.
Nah, mulai hari ini.
Ini hari terakhir nih ya.
Saya secara pribadi banyak ilmu yang saya dapatkan di situ ya.
Sepertinya dulu saya tidak membayangkan ya.
Bahwa sebuah pekerjaan bagaimana menata negara itu.
Mas rasa di KSP.
Itu saya lebih tahu banyak ya.
Tentang manajemen negara.
Bagaimana sebuah keputusan itu dilahirkan.
Dan implikasinya seperti apa.
Mitigasinya bagaimana dan seterusnya.
Ini saya dapat ilmu baru lah gitu ya.
Jadi kira-kira sekitar 2 sampai 3 tahun ya, Pak?
Menjabat sebagai KSP.
Hanya 19.
Bulan tapi penuh kontroversial nih Pak kayaknya nih Pak.
Bulan, apa yang paling berkesan selama menjadi KSP ini, Pak?
Yang paling berkesan ya sama wartawan aja gitu ya.
Wartawan gimana tuh, Pak? Iya. Itu.
Itu satu ya wartawan itu.
Seolah-olah KSP itu tahu semuanya, seolah-olah tahu.
Terus yang kedua, suka maksa wartawan.
Tapi Pak Mul juga menyediakan waktu untuk
Oh, pasti kalau saya.
Pokoknya mau saya jawab, mau nggak saya jawab, pasti saya layanin ya.
Cuman ada jeleknya satu, gue lihat wartawan sekarang ini.
Kaki saya diganjel tuh begini nih, jadi maju pun nggak bisa.
Jadi kita ganjal nih supaya mampu nggak maju nih Pak ya, tapi akhirnya bisa menjawab pertanyaan.
Itulah selama ini saya punya pengalaman banyak ya bergaul dengan para wartawan.
Ini sungguh proses pembelajaran ya.
Jadi bedanya antara sebagai panglima dengan kepala sipil itu memang berbeda.
sangat jauh berbeda
Sangat jauh berbeda.
Sangat jauh berbeda.
Satu, mengelola TNI itu jauh lebih uniform, jauh lebih homogen ya.
Ini kadang-kadang letingnya ke kanan, beloknya ke kiri kan begitu.
Jadi sangat berbeda.
Tapi ya di situlah seninya ya.
Tadi saya bersama dengan Kepala Bekraf, Bapak Triawan Munaf.
Apa kabar Pak Trema?
Pak, ini selama 5 tahun menjadi Kepala Bekraf, apa sih Pak yang paling berkesan selama menjabat sebagai kepala?

Yang paling berkesan tentunya peningkatan-peningkatan.

Ekonomi kreatif kepada perekonomian.
Dan juga memberikan pemahaman betapa pentingnya ekonomi kreatif untuk diberi perhatian yang seperti sekarang, bahkan lebih baik lagi.
Karena ekonomi kreatif itu betul-betul masa depan kita.
Dan itu kita punya budaya, warisan, talenta, dan lain-lain yang modal kita yang luar biasa.
Ya. Kemudian akhirnya ini sebenarnya lembaga baru ya Pak, kepada Itu kemudian.
Baru, apakah nanti akan eksistensi terus atau gimana Pak? Kira-kira?
Tergantung Bapak Presiden maunya dibawa ke mana.
Jadi itu hak prerogatif beliau.
Saya akan mengabdi kalau diminta ya, di dalam maupun di luar.
Saya akan terus mendorong ekonomi kreatif sebagai sebuah gerakan.
Bukan semata jabatan.
Artinya kalau misalnya siap diminta.
Kalau nanti nih Pak, dapat penugasan ataupun ditelepon sama presiden lagi untuk menjadi kepala Bekraf atau menjadi menteri lain gimana nih Pak?
Sejauh ini belum ada pembahasan? Belum ada.
Belum ada. Kira-kira bisa ngasih rahasia, pernah nggak sih Pak Triawan nih ditegur atau diomelin sama presiden, Pak?
Iya, belum pernah. Dan kira-kira apa yang selama 5 tahun ini belum
Kan tentu kan belusukan nih Pak, ketemu juga banyak orang.
Yang paling nggak pernah atau Pak Triawan tidak pernah lupakan kesan-kesan itu?
Banyak ya, Mas?
Banyak sekali karena saya ada 16 subsektor dan masing-masing punya keunikan sendiri pelaku-pelakunya.
Jadi terlalu banyak yang nanti saya akan tulis buku lah.